Bapak di sini di Ciraos itu nggak ada yang suka sama bayi, cuma saya sendiri. Masa sih, Pak Aceng?
Aduh ampun Bu Dokter, saya sendiri juga sampai malu kalau ketahuan orang-orang.
Soalnya ibunya Denny teh udah gak kuat nyuci.
Biar encuy aja tuh yang nyuci ya.
Eh, jangan atuh cuy. Pakaian perempuan.
Kalau begitu cuy jalan dulu ya.
Belum bilang makasih sama Ceu Bos.
Kirain tadi motor Ice yang dateng, Bi.
Gak taunya motor om aku.
Yang ada kamu, Cek.
Ceu Bos, hatur nuhun THR-nya.
Cuy mau pamit jualan dulu.
Kang, itu si Ucu dicatat.
Nanti dia minta THR dua kali.
jadi sekarang canggung

Ayo, mumpung belum terlalu sore. Iya, Kang. Nanti pilih aja baju yang.
Yuyun suka. Sekalian nanti Akang beliin kamu selop. Iya, Kang. Yuk. Ya Allah. Bayi.
Cantik banget sih yang habis mandi. Kalau habis mandi tambah cantik.
Waalaikumsalam. Eh, Mang Apip.
Nggak jualan, Teh? Nggak dulu, Mang. Udah telat, nggak sempet juga masaknya.
Teteh sakit? Enggak, Mang. Tadi agak repot aja ngurus bayi. Sekarang bayinya ke mana?
Dibawa ke klinik sama bu dokter, dia yang ngurus. Tapi besok jualan kan, Teh? Insya Allah, Mang, jualan.
Begitu saya permisi ya, Teh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam.
Febri kamu kunci di dalam. Kan Febri ke yatim piatu sama Jeniper.
Kum, tuh si Aceng pasti kembali lagi tuh ke tempat dokter Clara tuh.
Kok Kang Dadang tahu?
Idoi, Kang Dadang itu tahu betul si Aceng.
Kang Dadang itu sangat mengenal Aceng. Sampai hal sekecil apa pun Aceng dia tahu.
Iya, Kum. Kamu hebat, Kum. Kamu tahu semuanya.
Ya gitu deh, Doi.
Ada yang ketinggalan, Pak Aceh?
Nggak ada, Cin. Cuman saya teh kepikiran terus sama si kecil.
Gak usah takut atuh, Ce. Saya mah biasa gendong bayi.
Eta si Edward dari kecil kan udah ditinggal sama ibunya ke Arab.
Saya terus yang gendongin.
Tapi kan itu udah lama, Pak Aceng.
Bapak-bapak di Ciraos mah gak ada yang suka sama anak kecil, sama bayi.
Bahkan anak-anak bapak-bapak itu dari kecil udah saya ngurus.
Pak Aceh, saya kirain siapa?
Ini saya teh kalau misalnya ngeliat bayi suka pengen urus.
Suka pengen ngerawat bayinya.
Gak apa-apa, saya teh bisa, beneran bisa.
Hati-hati ya Pak Aceng.
Hati-hati, Pak Aceh.
Liatin Bu Dokter, tenang dia.
Kayak udah akrab sama saya.
Ya kalaupun dia nangis, biasanya itu salam perkenalan.
Ya, nama juga anak bayi kan.
Tapi kalau misalnya udah kecium bau kita, udah ikut sama kita terus.
Saya teh heran, Bu Dokter, bapak-bapak di sini di Ciraos itu nggak ada yang suka sama bayi.
Cuma saya sendiri.
Masa sih, Pak Aceh?
Aduh ampun Bu Dokter, saya sendiri juga sampai malu kalau ketahuan orang-orang.
Kenapa mesti malu, Pak Aceng? Bukannya itu bagus?
Kecil, yang suka sama anak kecil.
Itu tuh ciri-ciri suami yang setia sama yang penyayang.
Bu Dokter teh bisa aja baca kepribadian saya.
Bayinya pup, Aceng. Oh.
Saya udah duga ini wangi-wangi apa.
Ini maaf Ciin, ini pegang dulu aja. Saya mau pamit.
Aduh, pelan-pelan ya. Wangi ya.
Nama juga masih bayi.
Kalau Pak Aceh suka sama bayi, biasanya jarang lewatin kesempatan kayak gini.
Bener kamu, In. Nah, In.
Mumpung ada Pak Aceng di sini, kamu juga jadi bisa banyak belajar gimana cara bersihin pup bayi ya.
Iya bener, Pak Aceh gak keberatan kan?
Yaudah, masuk yuk kita bersihin. Ayo, ayo, ayo.
Bayinya tidur, Tin?
Dirawat di rumah bu dokter, Mak.
Perintah Pak Kades.
Rumahnya sudah kita beli, Bu Yoyo.
Nanti setelah Bu Yoyo pulang dari Cikampek, bisa ambil kuncinya di kantor ya.
Sudah dulu ya, Bu. Silakan dilanjut acaranya.
Iya, terima kasih.
Kalau Entin mau, emak bisa ngomong sama dokter Clara atau sama Pak Kemet.
nggak usah mak
i marah kalau big bo mengabung
sampai jumpa di kyoto

senang untuk mengeksinoin kita

Bye.